Ketika ada yang mendukung presiden.
Orang seluruhnya mendukung presiden.
Di dalam ilmu ekonomi dan statistik.
Dia menunjukkan bahwa memang akan ada.
Dan biasanya akan ada.
Itu menunjukkan bahwa memang.
Menjelang pilkada itu akan meningkat.
Baik, ada sedikit dari majelis hakim.
Saya belum dijawab. Pertanyaan saya belum dijawab.
Jadi ya nanti kami yang menilai.
Sama dengan tadi Pak Refli juga tertarik.
Ini saya orang hukum tapi tertarik.